Untuk mengurangi polusi sampah plastik di laut,
Para nelayan di pantai Bangsring, Banyuwangi, Jawa Timur
Melakukan bersih-bersih pantai Senin sore.
Sampah plastik yang sudah terkumpul kemudian diproses menjadi bahan bakar minyak.
Dengan proses distilasi.
Menggugah kesadaran masyarakat tentang kebersihan laut memang sangat penting.
Seperti halnya para nelayan pantai Bangsring Underwater di Banyuwangi, Jawa Timur.
Yang melakukan gerakan tarik plastik Senin sore.
Nelayan Bangsring ini mengajak para pelajar yang berwisata.
Untuk peduli lingkungan dengan memungut sampah plastik di tepi pantai.
Para pelajar tampak antusias mengikuti arahan dari nelayan setempat.
Mereka memilah sampah plastik berupa botol bekas, tas kresek, hingga stereofoam.
Aksi gerakan tarik sampah plastik ini mendapat respon positif dari guru.
Selain berwisata, para murid juga bisa mendapatkan edukasi.
Tentang pentingnya menjaga laut dari sampah.
Sekali karena sementara ini plastik biasa hanya kita bakar.
Bisa kita manfaatkan untuk bahan dasar yang lain.
Harapannya apa, Pak, untuk anak-anak mungkin dengan?
Ya sadar, yang pertama sadar dengan kebersihan.
Kemudian juga bisa membedakan antara sampah yang bisa terurai.
Dengan siapa yang nggak bisa buat baik.
Kalau memang ada penggiat yang bisa mengurai.
Sampah yang tidak terurai itu akan menjadi lebih baik.
Kantong-kantong plastik yang sudah terkumpul mulai diproses.
Untuk dijadikan bahan bakar.
Para nelayan mulai memilah sampah plastik mana yang paling layak untuk diproses.
Yang terpenting, plastik dalam posisi kering.
Pemilahan dilakukan agar bahan bakar yang dihasilkan tidak tercampur air.
Kalau alat ini bisa menghasilkan BBM atau gas.
Itu sampah plastik.
Untuk 5 kilo sampah plastik satu.
Kalibakar.
Menghasilkan bahan bakar atau solar.
Dan Pertalite juga gas.
Itu kalau saya ambil solar dan bensinnya saja.
Itu bisa menghasilkan 4 liter BBM.
Proses mengubah plastik jadi bahan bakar minyak dan gas ini sangat mudah.
Segumpal sampah plastik dimasukkan ke dalam tabung vakum.
Kemudian dipanaskan hingga mencapai 300 derajat Celcius.
Beberapa menit kemudian.
Tetesan-tetesan minyak dan gas keluar dari pipa setelah melewati jalur pendinginan.
Proses distilasi bertingkat itu kemudian mengubah sampah plastik menjadi bahan bakar.
Untuk 5 kg sampah plastik,
Bisa menghasilkan 4 liter bahan bakar minyak jenis solar dan bensin.
Cofi Zamani, Banyuwangi, Jawa Timur.